Oke, Pak, bagaimana? Setuju? Cocok, Bu. Kalau begitu saya tinggal tunggu kabar selanjutnya. Terima kasih.
Atas kerjasamanya. Terima kasih, Pak, saya akan kasih kabar. Bapak mau langsung meeting yang
Lain? Iya, saya mau jalan. Cat, bukannya numpang tadi? Bu Kety mau bareng saya lagi? Udah mau pulang? Nggak.
Bisa dibetahin lagi dikit lagi ya sebentar aja. Pakai lipstick dulu mau pulang. 2-3 jam gitu nggak.
Bisa tinggal di sini? Oh, nggak bisa, ntar nggak sembuh nanti bawa ke rumah sakit tuh.
Rama yang ditunggu sudah datang. Hah? Tuh mereka udah masuk. Akang.
Ewok, akhirnya datang. Kumaha damang, Akang? Aduh, Neng Keti itu sudah lama sekali nungguin.
Akang waiting for you di situ duduk dengan manis. Heeh, lami pisan.
Kalau sudah lama nunggu kenapa tidak pulang saja tuh ceket? Ih, tidak boleh kan belum ketemu.
Kenapa bisa di sini ini teh ya? Eh, surprise atuh. Ya biar Akang Ewok seneng. Kan nggak semua orang bisa ketemu dengan
Ratu endorse, sang primadona paling cantik sejagat raya. Betul nggak, Mr.

yah pie wapuh
Seperti Abah jadi model iklan untuk penumbuh obat rambut.
Nah, siapa yang meninggal, Akang?
Bukan maksud saya teh ya.
Kayaknya emang agak kurang pantas ceket kalau jadi.
Iklan penumbuh rambut ini mah cocoknya teh model hijab.
Atau model itu iklan azan.
Ditunggu orang setiap kalau bulan Ramadan.
Oh. Saya mah cocok. Halus itu mah. Enggak.
Iya, saya juga udah bilang tadi sama Keket.
Feeling saya juga mengatakan nggak cocok.
Tapi ya gimana kalau Alin sama Keket maksa?
Nggak mau kasih saya jawab.
Why bilang teu cocok?
Sirik ya sama gue ya?
Lu sirik.
Kenapa sih lu kayak begitu?
Ngeselin banget sih.
Jangan kalau dibatalin atuh Ket, aduh jangan marah Ket.
Cuman gua tau gak perempuan di seluruh dunia kalau lagi ngambek itu cakep.
Wah, aja cakep.
Bau gak?
Pokoknya gue gak mau tau lu rayu dia sampai dia mau.
Kalau nggak gue pindah.
Gue ajak Mr. Fu pindah.
Jangan, Kat, lu emang cakep banget. Mr. Fu. Eh, jangan. Pak.
Saya jadi ragu lah, balik yuk lah.
Eh, atuh Abah jangan ditolak.
Kan Abah butuh uang, modal buat nikah tuh.
Eh, bener, Bah.
Nih, mungkin kalau diterima ini pekerjaan, Teh Manis pasti bakal marah ya.
Cuman itu semua bisa diatur.
Ya, sok sekarang daripada Abah tidak jadi menikah, itu lebih darurat, Bah.
Punten bah tuh diterima ya.
Kalau masalah teh manis, nanti pada saat syuting atau pemotretan.
Atau tinggal kabarin telepon.
Aduh, delima pisan saya teh.
Siap, siap, jangan marah.
Tambah ngambek sia.
Bikin malu sekalian. Aduh, Keti.
Oke, duduk, duduk, tenang.
Udah siap untuk tanda tangan kontrak.
Saya teh sebenarnya emang butuh uangnya teh ya buat nikah.
Tapi kalau pasangannya si Ceket asa tidak, mending saya pulang lah.
Aduh, jangan atuh.
Aduh, saya juga jadi dilema nih.
Kita bisa bicara berdua aja.
Udah ramai-ramai saja di sini.
Kita soalnya belum muhrim, nggak boleh dua-duaan.
Aduh, saya mah itu sih juga ngerti.
Tapi maksudnya kita ngomong berdua tuh di ruangan ini juga.
Tapi tadi matanya ke sana, saya juga takut atuh.
Ke sini, takutnya yang itu.
Ini kan cuma kerjaan nih.
Soalnya biar buat modal untuk nikah kan?
Nah, Abah nikahnya bukan sama yang ono kan?
Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan.
Tah, eta, Abah.
Cuma kerjaan terima aja.
Ide yang brilian.
Udah deh lah.
Ah, gitu atuh.
Tiba-tiba blebebna teh hilang.
Iya, Pak, bener.
Pasti, pasti, pasti blebeb pisan lah.
Laku eta penumbuh rambut.
Nanti Cathy teh pakai wig yang panjang.
Udah Cat, udah nanti bikin konsepnya nanti.
Yang penting sekarang Kang Ewok Brewok ini udah oke, oke, oke.
Jadi nanti saya akan bikin pikirkan konsepnya.
Kalau begitu saya tinggal tunggu kabar selanjutnya.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Terima kasih, Pak, saya akan kasih kabar.
Bapak mau langsung meeting yang lain?
Iya, saya mau jalan.
Kat, bukannya numpang tadi?
Bu Kety mau bareng saya lagi?
Udah mau pulang?
Nggak bisa dibetahin lagi dikit lagi harus betah aja.
Pakai lipstick dulu mau pulang.
2-3 jam gitu nggak bisa tinggal di sini?
Oh, nggak bisa, ntar nggak sembuh nanti bawa ke rumah sakit tuh.
Ya, dipaksa ya sudahlah.
Ya, ya sudah.
Kalau terpaksa pulang ya udah.
Yang penting deal kan?
Eh, aduh.
Itu ilat keket ya nya.
Bulu mata juga ilet, kabeh baju hejo juga ilet.
Sekalian iklan eta teh.
Gini ya, Abah.
Terima kasih ya sudah deal.
Jadi nanti saya akan kasih tahu, kasih kabar.
Kapan syutingnya akan dimulai dan kontraknya.
Kalau begitu sebelumnya saya berterima kasih ya.
Saya permisi dulu nih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh ya, tidak, tidak.
Kenapa kamu ketinggalan?
Saya teh mau minta tolong.
Kenapa mau ketemu sama
Sri, Sri nggak di kantor, di rumah tuh kan.
Nanti kalau ada panggilan lagi jadi model iklan ya.
Jangan lupa saya ditelepon ya.
Mau jadi model?
Insya Allah ya.
Buat ngelamar Neng Sri ya.
Ya, malam ya, oke.
Ya udah, oke.
Cepet atuh di. Ditungguan.
Suka lepas emang ini.
Buset, mereka lebih heboh dari kita.
Teman-teman, si Ian katanya tuh mau traktir kita.
Katanya tuh buat syukuran kalau dia tuh udah lulus.
Gue bakal traktir sahabat-sahabat gue, ya gak?
Gue bakal traktir kalian semua karena ini sebagai tanda rasa syukur gue kalau gue tuh lulus.
Padahal gue tadi udah sempet tegang banget tuh.
Gue dikerjain sama Pak Amir.
Kita makannya tapi gak dibatasin kan?
Boleh makan berapa banyak pun.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue gak mau ya.
Eh, makannya nggak boleh lebih dari ceban.
Terus sisanya bayar sendiri.
Ya enggak lah, Sin.
Pokoknya lo boleh makan sekenyang-kenyangnya.
Tapi jangan dibungkus.
Cuman bebek melmel doang yang boleh dibungkus.
Udah tau kita cewek-cewek.
Kalau misalnya kita cewek kan makan porsinya dikit.
Masa dibungkus nggak boleh ya?
Ya gue sih setuju ya.
Kalau saran gue ya.
Kalau misalnya kita lulus, lo gak usah foya-foya kayak gitu lah.
Traktir kita makan lah.
Terus kayak tadi di kelas lu mau coret-coret seragam kita lagi.
Itu gak bagus kali.
Kan ini kan gue pengen traktir sahabat-sahabat gue sebagai rasa syukur gue.
Kalau gue tuh lulus.
Ya lu juga harus bersyukur sama Allah dong.
Lu ngelakuin hal yang lebih baik gitu loh.
Bersyukur sama Allah.
Ngelakuin tindakan yang lebih baik.
Buset, dari tadi gue ceramain mulu sama lu.
Eh, emang lu kudu diceramahin.
Kita makan di cafe friendly aja gimana?
Kan di situ makanannya enak. Kalau kamu yang aja.
kalau kamu boleh aja sih
kalian nggak usah kaget kayak gitu dong
No.
Tumben ngapain kemari, Om?
Om mau jemput Non Reva.
Kalian kok pada bingung gitu sih?
Jadi gini ya, mulai sekarang.
Om Bagas itu udah di hire.